Sekarang kita ke informasi lain, ini tepatnya tetangganya Lombok.
Wisata alam masih menjadi favorit wisatawan yang berkunjung ke Pulau Bali.
Namun saat cuaca kurang bersahabat, obyek wisata buatan bisa menjadi alternatif sambil menunggu cuaca membaik.
Salah satunya wahana permainan salju buatan.
Seperti apa keceriaan pengunjungnya? Berikut liputannya untuk Anda.
Beginilah keceriaan anak-anak saat menikmati hujan salju di Kuta Bali.
Hujan salju ini bukan fenomena alam, melainkan bagian dari wahana permainan salju buatan.
Wisatawan lokal dan mancanegara sangat antusias bermain di wahana ini.
Salah satunya keluarga wisatawan asal Kediri, Jawa Timur ini.
Monica bersama tiga anaknya menyempatkan diri bermain di wahana salju yang baru pertama dihadirkan di Bali tersebut.
Setelah mengenakan sepatu boot yang disediakan pengelola wahana, ketiga anak ini pun menuju ke arena seluncur salju.
Chelsea, Keiko, dan Juve rela antri menunggu giliran.
Dengan bantuan ban, anak-anak ini meluncur di atas salju sepanjang 7 meter.
Selain arena seluncur, pengunjung dapat bermain salju di Taman Salju.
Anak-anak bisa saling lempar salju atau hanya sekedar merasakan sensasi salju buatan tersebut.
Tidak perlu khawatir jika salju ini tertelan anak-anak, sebab salju ini dibuat dari air yang layak diminum.
Wahana bermain salju ini sengaja dihadirkan di belakang sebuah mal di Kuta Bali.
Wisatawan lokal hanya dikenakan tiket masuk sebesar Rp120.000 untuk bermain salju selama 30 menit.
Sementara wisatawan mancanegara dikenakan tiket masuk seharga Rp150.000.
Wahana salju outdoor pertama di Bali.
Diadakannya wahana ini adalah ingin membantu pemerintah daerah untuk meningkatkan kunjungan wisatawan.
Baik lokal maupun mancanegara.
Kami yakin dengan hadirnya wahana ini bisa memberikan pengalaman tak terlupakan kepada wisatawan maupun masyarakat lokal dalam mereka menghabiskan liburan.
Wisata di dalam ruangan dengan latar belakang Pantai Kuta ini bisa menjadi alternatif saat cuaca di luar ruangan sedang tidak bersahabat.
Namun wahana permainan salju di Kuta Bali ini hanya berlangsung hingga 7 Juli mendatang.
Igede Nyoman Wiryadinata, Kuta.